Tim Animal Rescue mengevakuasi belasan ekor satwa dilindungi dari kawasan bencana Palu, Sulawesi Tengah.
Satwa tersebut dievakuasi ke Pusat Konservasi Alam Kendari, Sulawesi Tenggara.
Ekor satwa dilindungi jenis burung nuri, kakatua dan elang berhasil dievakuasi dari wilayah yang terkena dampak bencana likuifaksi di Petobo dan Balaroa.
Setelah ditampung di Balai Konservasi Sumber Daya Alam Palu, Sulawesi Tengah,
Satwa-satwa ini dievakuasi ke Pusat Konservasi Satwa Kendari, Sulawesi Tenggara.
Dari Balai Gakom yang kemudian dititipkan ke Balai KSDA. Gitu.
Kemudian sebenarnya Balai KSDA sudah punya perencanaan untuk merelokasi satwa ini sebelumnya gitu.
Cuman dalam perencanaan kita masih mencari mana PPS-PPS yang memungkinkan untuk kita relokasi.
Tapi belum sampai di waktu itu, kemudian tibalah kita terkena gempa ini. Gitu.
Selain satwa dilindungi, tim Animal Rescue juga berhasil mengevakuasi seekor anjing.
Dari balik keruntuhan likuifaksi Petobo.
Anjing yang ditemukan dalam kondisi kritis ini sekarang sudah sehat.
Tim di sini yang jelas ditugaskan untuk membantu satwa yang terdampak bencana.
Kita sudah bertugas mulai tanggal 1 Oktober di wilayah Palu.
Dan satwa yang kita tangani meliputi satwa domestik seperti anjing dan kucing.
Juga untuk satwa liar bekerja sama dengan teman-teman dari Balai KSDA Sulteng.
Untuk menangani satwa-satwa liar.
Yang juga terdampak oleh gempa dan bencana tsunami ini.
Gempa dan tsunami yang melanda Palu, Donggala, dan Sigi pada akhir September lalu
Mengakibatkan ribuan korban jiwa.
Data terakhir yang diumumkan Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Jumlah korban meninggal dunia yang berhasil ditemukan mencapai 2.100 orang.
Sementara diperkirakan 5.000 korban lainnya belum ditemukan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali setelah jeda berikut ini.